Ada cerita dari Pulau Bangka.
Dari sebuah desa yang dihuni 4.500 jiwa.
Yang terus bergerak memutar roda perekonomian dengan berbagai unit usaha.
Gerakannya dipelopori oleh mereka yang peduli.
Mereka yang mau berpikir dan berinovasi.
Bergerak bersama memajukan desa.
Inilah cerita tentang mereka yang membangun kemandirian Desa Pagarawan di Kabupaten Bangka.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Hero.
Lebih dari 2 tahun, Siti Nuryani menjadi petani jamur.

siti nuriani menjadi petani jamur tiram
Budidaya jamur tiram ini dikelola oleh Siti dan lima orang penggerak PKK Desa Pagarawan lainnya sejak tahun 2000.
Di dalam pondok seluas sekitar 80 meter persegi inilah, mereka membudidayakan jamur dengan nama latin Pleurotus ostreatus ini.
Yang diutamakan itu kelembaban. Jadi kita pada ibu-ibu yang mengelola budidaya jamur tiram harus selalu menjaga kelembaban tempat budidaya jamurnya.
Supaya jamurnya semakin hari semakin banyak hasil panennya. Jadi kalau kan kurang kelembabannya, hasil panennya bisa berkurang. Setiap hari itu bisa berkurang.
Ide awal pembentukan unit usaha budidaya jamur tiram ini dirintis oleh suami Zainuri, Ahmad Zainuddin, Kepala Desa Pagarawan periode 2015.
Dari dana desa sekitar 653 juta rupiah yang diberikan Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi tahun 2016.
Ahmad menggunakan sekitar 22 juta rupiah untuk memulai unit usaha budidaya jamur tiram.
Sempat merugi di tahun pertama, tak lantas membuat Ahmad dan para penggerak PKK Desa Pagarawan menyerah.
Dan pada tahun 2016 kita langsung mengadakan melalui dana desa, kita bikin pondokannya, terus kita siapkan untuk backlog untuk budidaya jamur tiram.
Memang tahun pertama kita memang agak merasa rugi, kemudian tapi desa tidak putus asa dalam hal ini. Kita terus mencari pasar, terus mencari pasar, pelanggan.
Dan yang.
Menampung untuk produksi tersebut.
Dan akhirnya di tahun 2017 mulai kelihatan.
Jadi masyarakat kita sudah mulai paham apa itu jamur tiram, kemudian konsumsinya juga mulai naik.
Kini, dari 2.500 backlog unit budidaya jamur tiram Desa Pagarawan rata-rata memproduksi 6 hingga 9 kg jamur setiap hari.
Dengan potensi produksi hampir

Hangi
Selain dijual dalam kondisi segar, jamur tiram hasil budidaya ini juga diolah menjadi makanan ringan.
Bersama penggerak PKK.
Desa Pagarawan, Siti mengolahnya menjadi jamur tiram crispy dalam 6 varian rasa.
tempat untuk kemasinan musik
Yang dikembangkan ini membuka harapan baru dalam hidupnya, mengingat ia pernah kehilangan pekerjaan.
Dulu saya sebagai karyawan bank swasta, terus di PHK karena ada pengurangan di tahun 2015.
Jadi saya nggak kerja lagi karena banyak kebutuhan, karena sudah punya anak, banyak kebutuhan.
Jadi saya harus bantu suami ikut gabung dengan PKK dari desa.
Saya sangat bersyukur dengan bergabungnya dengan Ibu PKK.
Saya bisa membantu ekonomi keluarga dengan penghasilan sebulannya itu dari 750 sampai sejuta.
Usaha Ahmad menggerakkan.
Perekonomian desa tak lepas dari peran Badan Usaha Milik Desa atau BUMDes Pagarawan.
BUMDes yang didirikan tahun 2012 ini pernah mendapatkan piagam penghargaan dari pemerintah Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Sebagai badan usaha milik desa percontohan mandiri pada 25 Agustus 2000.
Gerakannya berawal dari unit usaha simpan pinjam.
Ibu, saya ini mau ngaju pinjaman.
Panji adalah salah seorang warga desa Pagarawan yang berprofesi sebagai pedagang ayam potong sejak tahun 2007.
Usahanya terus berkembang sejak ia meminjam modal pertama kali kepada BUMDes Pagarawan pada 2015 sebesar Rp1,5 juta.
Kalau sebelumnya saya tuh punya modal tuh pas-pasan sekitar 400-an lah, 500-an.
Setelah ada peminjaman BUMDes di sini, alhamdulillah bisa tambah modal, tambah usaha gitu kan, jualan ayam itu.
Selain unit usaha simpan pinjam, BUMDes Pagarawan juga merintis sejumlah unit usaha lain untuk memandirikan desa.
Salah satunya adalah dengan membangun pasar desa.

ungver tjuh tnggaill
Kehadiran pasar Desa Pagarawan menjadi angin segar bagi Dori Fernando.
Kepala Unit Pasar Desa Pagarawan yang juga pedagang ikan ini.
Merasakan betul manfaat pasar yang dibangun oleh BUMDes Pagarawan pada 2014.
Sejak berjualan di pasar Desa Pagarawan.
Pendapatannya meningkat dari 300 ribu menjadi sekitar 400 ribu rupiah per hari.
Enak, dulu kan kita pernah jual keliling, keliling kampung-kampung misalkan.
Jadi sekarang udah ada pasar di Pagarawan.
Ibaratnya agak lumayan lah istilahnya. Nggak.
Bensin nggak keluar, silakan. Biaya transportasi kan.
Nggak banyak. Kalau nongkrong di pasarnya kan cuma bayar distribusinya aja.
Dulu kan dari pagi sampai ke sore baru pulang.
Sekarang ada pasar kan, dari pagi itu jam 4 kita ke pasar.
Sampai sini paling sekitar jam 11 kita tutup.
Dulu kan kalau jual keliling dari jam 4 itu sampai sore.
Baru pulang.
Jadi sekarang kalau udah ada pasar semakin enak.
Ada 10 pedagang yang membuka lapaknya di pasar ini.
Mereka adalah warga desa Pagarawan yang menjual sayur, ikan, dan daging.
Pasar ini berhasil menggerakkan roda perekonomian masyarakat.
Dalam sehari saja, ada perputaran uang sekitar 20 juta rupiah di pasar ini.
BUMDes hanya mengenakan biaya retribusi lapak pedagang sebesar
Pada tahun 2016 hingga 2017.
Pendapatan yang dihasilkan dari unit usaha pasar Desa Pagarawan.
Rata rata mencapai hampir Rp13.400.000 per tahun.
Lebih tepat waktu lah, lebih tepat lah kalau memang ada pasar di sini.
Kita sangat, sebagai masyarakat sangat berterima kasih banyak untuk Pemdes Desa Pagarawan.
Pertama BUMDesnya dengan bisa didirikannya pasar walaupun begitu sangat tampak sederhana ya dengan adanya pasarnya.
Saya merasa sangat terbantu sebagai masyarakat.
Sebelum pasar desa dibangun, ada unit usaha pengangkutan sampah yang lebih dulu didirikan oleh BUMDes Pagarawan.
Jasa pengangkutan sampah ini mempekerjakan seorang petugas.
Permodalannya menggunakan dana.
Stimulan yang didapat dari pemerintah pusat.
Setiap hari, Jumli bisa mengangkut sampah 3 hingga 4 bak mobil pengangkut sampah.
Rata-rata, jumlah sampah yang dihasilkan dari 300 anggota pengguna jasa pengangkutan sampah mencapai 6 meter kubik per hari.
Mantan petugas keamanan ini mendapatkan penghasilan 2 juta rupiah setiap bulan dari pekerjaannya mengangkut sampah.
Ya karena nggak ada pekerjaan yang.
Yang lain kan lebih baik daripada nggak ada orang lain, lebih baik kita yang kerjain.
Yang lain nggak mau dia, nggak sanggup masalahnya.
Jadi kita ya mau nggak mau kita kerjain sambil-sambil membantu masyarakat kan.
Setiap anggota atau pelanggan jasa pengangkutan sampah yang terdiri dari kalangan rumah tangga, warung, dan industri ini membayar iuran mulai 10 hingga 25 ribu rupiah setiap bulan.
Unit usaha pengangkutan sampah ini membuat Desa Pagarawan pernah meraih prestasi sebagai juara dua lomba kebersihan tingkat desa.
Pada tahun 2000.
Pada tahun 2014, BUMDes Pagarawan kembali merintis unit usaha lain.
Unit penyewaan peralatan dipilih menyesuaikan dengan kebutuhan masyarakat Desa Pagarawan.
Pada tahun 2017, unit usaha ini dikembangkan dengan menggunakan dana desa sebesar 21 juta rupiah.
Untuk pengadaan tenda.
Sejak itulah, pendapatan yang dihasilkan dari unit usaha ini terus meningkat.
Sepanjang tahun 2017, pendapatan unit usaha penyewaan peralatan ini mencapai hampir 12.400.000 rupiah.
Sementara pada 2018, pendapatan yang dihasilkan mencapai Rp32.700.000.
Kini, unit usaha ini memiliki 6 unit tenda, meja makan, dan 250 kursi. Harga sewa tenda berkisar antara 150 hingga 400 ribu rupiah per unit. Unit usaha ini mempekerjakan 3 orang warga desa yang menerima upah 40% dari setiap pendapatan sewa.
untuk pengguna peralatan penyewaan peralatan ini mencapai dua belas juta empat ratus ribu rupiah

Mulai mencari sumber air yang lebih jauh dari desa. Nah, ini yang menjadi pertimbangan bagi kita desa membuat semacam program sumur bor ini. Alat bor desa yang digunakan dibeli dengan menggunakan dana desa tahun 2016 sebesar 8,7 juta rupiah. Dikelola oleh tiga warga Desa Pagarawan dengan upah masing-masing 500 hingga 700 ribu rupiah per lokasi pengeboran.
Unit usaha ini telah mengebor sedikitnya 30 titik sumber air, baik dalam maupun luar desa Pagaralam. Nah, Bapak sendiri punya cara nggak? Bagaimana caranya untuk memastikan, oh iya di bawah tanah ini ada air? Biasanya dengan cara apa? Kita itu kalau di Bangka nih pakai jambu kayak gini, apa nak? Pakai jambu tuh cari gitu. Kalau dia ada air dia narik ke bawah. Kayak gitu. Itu tradisi ya? Iya. Diyakini. Diyakini. Tapi memang selalu benar kondisi seperti itu. Pas. Jadi masih

alhamdulillah berkat adanya tenda ini kadang kadang satu minggu dapat dua tiga coupling
Guna meningkatkan kapasitas para pengelola unit usaha ini. Di unit usaha ini, Ahmad melibatkan para pemuda desa Pagarawan yang tergabung dalam Karang Taruna Garda Muda. Jurus jitu melibatkan generasi muda ini yang diyakini.

Hingga tahun 2019, total ada 7 unit usaha yang dikelola oleh BUMDes Pagarawan.
Dan satu unit usaha yang dikelola oleh penggerak PKK.
Gerakan membangun kemandirian di desa ini tak lepas dari jasa Sumaryono.
Mantan Direktur BUMDes Pagarawan periode 2012.
Inilah yang merintis 5 unit usaha pertama di desa ini.
Bapak melihat dari sisi target saja.
Dulu dan sekarang, apakah sudah mencapai target?
Kalau saya dulu besar targetnya.
BUMDes ini harus merupakan suatu perusahaan desa.
Yang mandiri sebagai delegasi dari pemerintah desa dalam bidang ekonomi.
BUMDes diberikan keleluasaan untuk usaha.
Nah, hasilnya itu untuk pembangunan desa.
Keberhasilan Desa Pagarawan menggerakkan perekonomian desa patut diacungi jempol.
Pada tahun 2017, desa ini mendapatkan penghargaan dari pemerintah Kabupaten Bangka.
Atas kontribusinya dalam pembangunan Kabupaten Bangka.
Ahmad Zainuddin adalah sosok kepala desa yang tangguh.
Pria kelahiran 29 Juli 19.
Yang berprofesi sebagai wira swasta ini memiliki kepedulian besar terhadap desanya.
Meski hanya seorang lulusan SMK, bukan berarti ia tak sanggup memimpin.
Ia bersyukur ada banyak warga desa Pagarawan yang mau turun tangan.
Terlibat menggerakkan unit usaha desa.
Mereka adalah sosok-sosok berjasa yang mau meluangkan waktu dan tenaganya untuk kemajuan desa.
Di balik senyuman mereka, terpancar asa membangun dan menjaga kemandirian desa.